Pemirsa, di era digital seperti saat ini, semua perusahaan dituntut menerapkan ESG atau Environment, Social, and Good Governance.
Bank Rakyat Indonesia terus menunjukkan komitmen penerapan ESG hingga berbuah 9 penghargaan sekaligus. Bank Rakyat Indonesia terus menunjukkan komitmennya.
Merupakan portofolio kredit yang berkelanjutan.
Sebagai frontrunner on sustainable bank di Indonesia, portofolio sustainable finance tersebut menjadi yang terbesar di Indonesia.
Komitmen BRI dalam mengimplementasikan ESG tersebut ditujukan dengan terus meningkatnya skor BRI.
Dari skor 46 di tahun 2020.
Menjadi 52 di 2020.
Dan 63 pada 2022 dari skala 1.
Selain itu, dalam pengukuran ESG Risk Rating,
Agensi Sustainalytics mencatat bahwa BRI mempunyai risiko yang semakin rendah.
Dari skor 30,0 atau level tinggi pada 2020.
Menjadi level medium dengan skor 21,5 pada 2019.
Dan terus turun ke angka.
akan mencapai skor dua puluh dua delapan pada dua ribu dua puluh dua
Tak heran, BRI berhasil menyabet 9 penghargaan sekaligus dalam malam penganugerahan Finance Asia Awards di Hong Kong Rabu kemarin.
To Finance Asia and all of.
pertama sekali terima kasih kepada finance asia dan semua penyelenggara untuk menayangi bank raya dengan sembilan ular
Employees from all over.
Indonesia, they have given their best so that Bank Rakyat can participate largely in Indonesia development. Keberhasilan
Serta komitmen dalam.

Kinerja saham BBRI. Saat ini
BBRI merupakan saham
Perusahaan BUMN dengan kapitalisasi pasar terbesar di Bursa Efek.
Yang kedua terbesar.
Di Indonesia dengan kapitalisasi
Pada penutupan bursa 23 Juni 2022.